Kita awali informasi pertama dari Bursa Pilpres. Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menyebut tegas siap berkoalisi dengan Partai Demokrat dan menerima Agus Harimurti Yudhoyono sebagai calon wakil presiden.
Hal ini diungkapkan oleh Wakil Ketua Umum Partai Demokrat Syarif Hasan.
Saat menceritakan pertemuannya dengan Ketua Umum Partai Gerindra, Prabowo Subianto terkait dengan pemilihan presiden 2019, Syarif mengatakan dalam pertemuan itu Prabowo tegas menyebutkan siap berkoalisi dengan Partai Demokrat dan menerima Agus Harimurti Yudhoyono sebagai calon wakil presiden.
Namun Syarif menegaskan bahwa usulan memasangkan Prabowo dengan AHY sebagai calon presiden dan calon wakil presiden bukan berasal dari partainya, yaitu.
Tapi inisiatif dari pihak Partai Gerindra dan juga Prabowo Subianto. Pak SBY mengutus saya untuk mengkonfirmasi informasi itu. Maka saya ke Kertanegara. Dan di situ Pak Prabowo dengan tegas menyatakan siap untuk berkoalisi dengan Partai Demokrat.
Dan siap menerima AHY sebagai calon wakil presidennya. Saya pikir itu. Ya, beliau memiliki pandangan kalau beliau bisa berpasangan dengan AHY, maka insya Allah Indonesia akan lebih baik ke depan dan tentunya diharapkan akan bisa memenangi Pilpres.
Syarif Hasan menyebut Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto tegas siap berkoalisi dengan Partai Demokrat dan menerima Agus Harimurti Yudhoyono.
Sebagai calon wakil presiden.
Kita akan tanya rekan saya Angga Dwi Putra yang hari ini bertugas di Kompleks Parlemen Senayan Jakarta.
Angga, apakah betul ini sudah tercipta kata sepakat berkoalisi antara Partai Demokrat dengan Gerindra di Pilpres mendatang?
Bagaimana sih sebenarnya konstelasi terkininya antara koalisi penantang Jokowi ini?
Ya, selamat malam Budi Adiputro.
Baru saja tadi saya datang ke kediaman Susilo Bambang Yudhoyono yang berada di kawasan Megakuningan, Jakarta.
Karena diadakan pertemuan antara anggota Majelis Tinggi yang diketuai oleh Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Dan memang setelah pertemuan, Syarif Hasan tadi keluar sekitar pukul 17.30 waktu Indonesia Barat.
Ini menjawab masih normatif sebenarnya karena masih dibahas tentang dua calon presiden.
Yang saat ini juga sudah akan diperkirakan akan maju ini Joko Widodo dan juga Prabowo Subianto.
Memang tadi secara umum tidak dibahas memang Demokrat akan masuk ke mana, koalisi Jokowi atau koalisi Prabowo.
Tapi memang masih dibahas secara umum kriteria-kriteria apa saja yang dibutuhkan sosok calon presiden seperti apa dan calon wakil presiden seperti apa yang dibutuhkan oleh bangsa Indonesia.
menurut syarif hasan memang masih secara umum dibahas oleh majelis tinggi
Umum dibahas oleh majelis tinggi. Dan
Ini masih akan terus berlanjut pertemuan internal di kalangan Partai Demokrat.
Untuk majelis tinggi masih akan terus berlanjut, bukan hanya hari ini.
Namun juga akan terus diadakan dalam pekan-pekan ini.
Seperti itu sebelum akhirnya nanti menentukan apakah Partai Demokrat sudah resmi.
Seperti itu akan bersama Pak Prabowo Subianto.
Seperti yang sudah juga disampaikan oleh Syarif Hasan pada pagi hari di DPR pagi tadi.
Atau mungkin memang nanti masih harus membahas lebih jauh lagi?
Karena memang Syarif Hasan sendiri menyebut bahwa akan ada pertemuan antara Susilo Bambang Yudhoyono dengan Prabowo Subianto.
Namun untuk waktunya juga masih belum ditentukan kapan.
Apakah pekan ini atau pekan depan.
Jika saya gambarkan memang saat ini jika kita analogikan seperti itu.
Proses pencapresan dan pencawapresan ini jika saya analogikan dengan Piala Dunia ini sudah memasuki babak 16 besar.
Jadi memang belum masuk ke delapan besar, semifinal, final.
Karena memang nanti 10 Agustus itu baru kita tahu siapa saja capres.
Dan cawapres yang akan maju dalam pertarungan Pilpres 2019.
Tapi yang menarik, apakah ada peristiwa-peristiwa mengejutkan seperti menangnya Belgia atas Brazil?
Atau mungkin kalahnya Argentina gitu ya.
Di babak-babak selanjutnya di Pilpres ini.
Yang menarik selain Demokrat dan Gerindra yang kemudian katanya sudah semakin mesra.
Lalu bagaimana konstelasinya dengan partai-partai yang ada di luar pemerintahan?
Yang misalnya kita tahu sudah membuka komunikasi atau menyatakan berkoalisi dengan Partai Gerindra.
Atau mungkin dengan Partai Amanat Nasional.
Bagaimana kemudian positioning Partai Demokrat?
Terutama dengan calon jualannya nih Agus Harimurti Yudhoyono.
Dengan penerimaan gitu.
PKS dan juga PAN gitu misalnya.
Ya, menarik juga memang tadi di kantor DPP PKS sendiri diadakan juga pertemuan.
Dan Presiden PKS Sohibul Iman juga menyatakan bahwa
Mereka meyakini bahwa Partai Gerindra ini tidak akan.
Meninggalkan Partai Keadilan Sejahtera.
Karena memang mereka juga sudah berkoalisi sudah cukup lama.
Bahkan sejak 2014 lalu.
Dan kita juga tahu pengorbanan Partai Keadilan Sejahtera misalnya di Jawa Barat.
Rela meninggalkan koalisinya dengan Demokrat saat itu.
Untuk masuk maju bersama Gerindra di Jawa Barat.
Jadi memang sudah cukup banyak rasanya pengorbanan PKS bagi Gerindra.
Dan tampaknya kalaupun toh nanti misalnya Prabowo maju bersama Agus Harimurti Yudhoyono,
Tentu saja meskipun tidak disetujui nama-nama cawapresnya.
Atau Ahmad Heriawan misalnya, atau 9 nama lainnya.
Tentu saja nanti mungkin mendapatkan posisi lain.
Misalnya menteri atau jabatan jabatan lainnya.
Namun memang tadi meyakini Sohibul Iman bahwa PKS tidak akan ditinggalkan.
Dan di kompleks parlemen tadi sendiri.
Salah satu anggota Partai Keadilan Sejahtera.
Mardani Alisera juga menyebut bahwa apa yang dilakukan oleh Gerindra.
Yaitu Prabowo Subianto.
Bertemu dengan Syarif Hasan pada Kamis pekan lalu.
Ini justru adalah untuk memperkuat dan memperlebar koalisi.
Ini artinya memang secara suara sebenarnya dua partai ini saja sudah cukup.
Namun apabila ditambah dengan PKS dan juga PAN.
Ini maka suaranya akan lebih besar.
Dan diharapkan tentu saja ini bisa mengimbangi kekuatan dari koalisi pemerintahan.
Yang juga sangat besar.
Sekali dari jumlah kursi di DPR.
Ataupun maupun suara di nasional.
Dan juga kemenangan-kemenangan di Pilkada serentak 2018 lalu.
Baik, terima kasih Angga.
Kita akan nantikan bersama nih.
Bagaimana, apakah akan ada kejutan-kejutan di babak perempat final, semifinal?
Bahkan nanti di final pada 8 sampai 10 Agustus mendatang.
Ada kejutan-kejutan apa?
Atau memang semuanya sudah bisa kita prediksi hingga dari mulai saat ini?
terima kasih sekali lagi angga dwi putra
Melaporkan bagaimana konstelasi pencapresan saat ini.